Pertahanan Prabowo Subianto mengunjungi keluarga Letda Resa Triutomo.
Kru KRI Nanggala 402 untuk memberikan dukungan dan ucapan berduka cita.
Prabowo juga mendatangi rumah duka di kompleks rumah dinas TNI AL.
Di Kecamatan Gedangan, Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur.
Prabowo disambut istri almarhum Kolonel Laut Haris Setiawan.
Tim Liputan CNN Indonesia.